Menghadapi debat perdana, calon presiden nomor urut 01 yaitu Joko Widodo menantang untuk berbicara sesuai data.
Selain data yang valid, Jokowi juga mengharapkan agar debat memunculkan sikap optimis, bukan pesimisme.
Dalam debat perdana Kamis malam yang akan mengangkat isu HAM, terorisme, dan korupsi, Joko Widodo menantang untuk membeberkan fakta dengan data.
Selain itu, Jokowi juga mengharapkan agar setiap calon menampilkan gagasan dan juga sikap yang optimis terhadap perbaikan bangsa.
Berikutnya Ketua Dewan Penasihat Badan Pemenangan Nasional BPN Capres Cawapres nomor urut
Timnya juga sudah menyiapkan strategi untuk menghadapi debat terkait tema hukum dan HAM.
Sebagai Ketua Dewan Penasehat, Zulkifli meminta kepada pasangan calon agar bersikap tenang dalam menghadapi debat. Hari-hari.
Masuk hari ini, Pak, Hari ini kan Pak Prabowo, Pak Sandi agendanya internal, itu persiapan untuk debat juga, Pak ya? Nggak perlu dilatih lagi. Istirahat, santai-santai, kalau bisa nyanyi-nyanyi ya.
Lalu bagaimana prediksi debat perdana Pilpres 2019 kurang dari 24 jam lagi?
Kita akan bahas bersama Adi Prayitno, yaitu analis politik.
UIN. Mas Adi, selamat malam.
Iya, saya harus tanya Anda apa? Anda sudah punya bayangan kira-kira akan sehangat apa debat perdana besok kurang dari 24 jam lagi?
Dan kemudian juga seberapa Anda berpikir seberapa krusial sih
Ini akan mengerek suara pemilih, kemudian juga elektabilitas dari masing-masing pasangan calon ini, Mas Adi?
Tentu besok ini adalah debat yang paling banyak dinanti oleh orang.
Karena selama ini dua kandidat ini belum mampu membunyikan visi misi dan program kerja yang didaftarkan ke KPU.
Itu artinya besok adalah satu momen di mana debat itu merupakan panggung utama bagi Jokowi dan Pak Prabowo untuk menarasikan.
Dan gagasan besarnya untuk Indonesia ke depan.
Kalau selama ini kan hanya terjebak pada istilah-istilah yang saling nyinyir, saling merendahkan, saling sindir.
Tapi substansinya tidak sampai kepada publik.
Nah, besok Jokowi dan Prabowo di tiga isu itu harus menyampaikan paparan isi yang itu bisa diukur oleh publik gitu loh.
Nah, itu yang kemudian dilihat oleh publik.
Apalagi tiga isu ya cukup seksi.
Dan tentang terorisme.
Yang kedua, debat ini menjadi penting sebenarnya dalam konteks untuk mempengaruhi undecided voter.
Atau pemilih yang masih belum menentukan pilihan yang jumlahnya cukup besar.
Mayoritas itu adalah pemilih rasional.
Di mana melihat kandidat ini ya karena visi misi program kerja yang terukur.
Bukan hanya sebatas.
Retorika yang bombastis tanpa ada ukuran ukuran yang bisa disampaikan kepada publik gitu loh.
Karena debat ini kan bukan lomba ceramah.
Tapi adalah panggung di mana masing masing kandidat ini.
Iya, ceramahnya harus bagus, pidatonya harus bagus, tapi datanya juga harus bagus.
Gitu loh, Mbak. Oke, biasanya kalau Ini yang saya kira kemudian ke publik. Iya.
Biasanya Mas Adi kalau yang pertama itu yang perdana itu yang paling membekas diingatan masyarakat.
Dalam hal
Ini kita berbicara adalah calon-calon pemilih yang akan memberikan suaranya tentunya.
Kalau tadi Mas Adi bilang dari tiga isu itu.
Ada korupsi, kemudian hukum dan HAM.
Ini yang paling mungkin yang paling banyak disorot, yang paling banyak mungkin bikin gregetan besok adalah.
Isu terkait dengan HAM.
Di mana masing-masing pasangan calon baik 01 dan juga 02 dikaitkan dengan isu atau permasalahan HAM.
Yang sepertinya masih belum selesai gitu sampai dengan sekarang.
Seperti Pak Jokowi dengan kasus Novel Baswedannya.
Kemudian juga papa.
Pak Prabowo dengan kasus 98-nya.
Anda melihat masalah HAM ini besok akan menjadi hal paling seksi pasti gitu.
Tapi ini akan menjadi amunisi tidak dari masing-masing pasangan calon untuk menyerang pasangan calon lainnya?
Ya, saya setuju HAM akan menjadi instrumen utama yang akan dilancarkan oleh dua kandidat ini untuk saling serang ya.
Itu kan harapan publik.
Karena selama ini Pak Prabowo itu dikaitkan dengan dosa masa lalunya.
Terkait dengan pelanggaran HAM, penculikan aktivis dan seterusnya.
Nah, publik besok, kubu petahana Pak Jokowi dan Pak Aruf Amin menelanjangi Prabowo dalam konteks itu.
Ditanya apakah terlibat atau tidak dan seterusnya.
Kan begitu, Mbak.
Karena ya suka nggak suka.
Sebaliknya juga begitu.
Ini kan menjadi dosa bawaan Pak Prabowo sampai sekarang gitu ya.
Yang dihujat oleh banyak orang.
Tapi pada saat yang bersamaan kita juga harus tahu bahwa di zaman Pak Jokowi sekalipun kasus HAM masa lalu ini nggak bisa diungkap.
Pak SBY.
Sepuluh tahun nggak bisa diungkap.
Mbak Mega dan Gus Dur nggak bisa diungkap.
Artinya dalam konteks memberantas atau menegakkan kasus HAM masa lalu.
Jokowi ternyata sama dengan presiden presiden sebelumnya yang juga gagal.
Nah, ini akan menjadi dua amunisi yang saling serang gitu loh, Mbak.
Belum lagi soal kasus Munir ataupun penyerangan Novel Baswedan.
Ini akan menjadi satu instrumen yang sebenarnya ditunggu oleh publik.
Bagaimana komitmen dua tokoh ini nantinya untuk menegakkan kasus-kasus HAM yang terjadi di Indonesia.
Cuma saya khawatir gitu ya bahwa isu HAM ini nanti justru tidak dimainkan oleh dua kandidat.
Karena dua kandidat ini sama sama cari aman.
Ada.
Iya, agak jaim gitu ya.
Apalagi KPU jauh jauh hari ngomong bahwa kalau bisa debat ini jangan sampai ada yang dijatuhkan dan dipermalukan.
Ini agak repot.
Jadi tontonnya agak kurang menarik.
Menarik buat yang nonton besok.
Kalau Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini jaim soal HAM, tidak segalak perang-perangan selama ini.
Ya debatnya nggak menarik.
Ini mah lomba pidato jadinya gitu loh.
Nah, ini kalau ngomongin soal jaim, jaga image gitu.
Dengan isu HAM ini ya.
Isu paling seksi yang akan dimainkan besok dari masing-masing.
Masing-masing juga punya modal amunisi yang besar.
Anda melihat plus minusnya kalau ini tidak dibuka.
Ini tidak dimainkan.
Ya, swing voter akan menambah.
Artinya orang yang akan apatis dalam pemilu akan bertambah.
Jadi capres dildo itu akan semakin banyak nanti.
Ini publik melihat bahwa debat capres ini sebatas formalitas.
Menggugurkan kewajiban undang-undang.
Tapi hal hal yang ditunggu oleh publik dan itu sensitif itu tidak dilakukan gitu loh mbak.
Terus terang saya dan teman-teman.
Dan saya kira seluruh rakyat Indonesia ingin bagaimana kasus HAM masa lalu.
Kasus Munir dan Baswedan itu bisa diungkap kepada publik.
Bukan hanya sebatas komoditas politik.
Bukan hanya sebatas kepentingan jangka pendek untuk meningkatkan citra dan elektabilitas gitu loh.
Oke, dan seenggaknya besok adalah momentum yang baik ya lah untuk membuka itu semua ya menurut Anda.
Kan Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Ini negarawan loh, yang ngomongnya bukan hanya untuk April.
Tapi bagaimana ke depan?
Supremasi hukum, pemberantasan kasus lama.
Itu akan dilihat dari visi misi dan debatnya besok.
Nah, inilah yang saya kira.
Karena kalau melihat tawuran opininya.
Karena kalau melihat saling sindirnya antar dua kandidat ini cukup serem belakangan gitu loh, Mbak.
Nah, itulah yang kemudian ingin dilihat oleh publik.
Berani nggak Pak Jokowi dan Pak Prabowo?
Itu buka-bukaan.
Seperti selama ini yang terjadi di medsos.
Itu.
Jaim hanya untuk PDKT.
Tapi kalau ini PDKT mengambil suara masyarakat pemilih.
Nggak boleh jaim-jaim ya intinya ya.
Dengan posisi paslon atau calon presiden satu.
Dalam hal ini adalah Pak Joko Widodo sebagai petahana.
Ini akan menguntungkan nggak Anda lihat?
Untuk debat, untuk penyampaian apa.
Dia pastinya akan memaparkan hasil hasil kerjanya selama kurang lebih 4 tahun belakangan.
Ada untungnya nggak?
Atau mungkin Anda lihat justru sebaliknya?
Saya sih melihat ini yang untung banyak itu Pak Jokowi.
Karena kalau mau jujur.
Terjadi di hampir semua sektor.
Lini kehidupan itu.
Harus mampu diterjemahkan dan dikapitalisasi oleh Pak Jokowi.
Untungnya petahana selain menyampaikan visi misi dan program.
Juga berkampanye capaian capaian apa saja yang sudah dilakukan.
Tentang kemiskinan yang makin berkurang.
Tentang lapangan pekerjaan yang semakin bertambah.
Itu tentu menjadi amunisi yang cukup lebih.
Ketimbang penantang yang sebenarnya hanya sebatas janji janji politik gitu loh.
Cuman problemnya apakah Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf ini mampu menarasikan ini di publik nanti ketika debat kandidat.
Jangan jangan Pak Jokowi justru terjebak oleh provokasi Prabowo dan Sandi yang sering agresif menyerang gitu loh mbak.
Sehingga terpancing gitu.
Kita lihat besok seperti apa.
Debat perdananya apakah akan dimainkan politik jaim atau justru tidak?
Tapi kita tunggu saja.
Jawabannya hanya akan terjadi pada besok ya.
Mas Adi Prayitno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.